Rencana vaksinasi COVID-19 bagi anak usia di bawah 12 tahun disambut baik sejumlah orang tua.
Sebagian bahkan menyebut telah lama menunggu kabar soal vaksinasi COVID-19 bagi anak mereka demi keamanan sekolah tatap muka.
Reni Permatasari adalah salah satunya.
Ibu dari Yerika Angelia Cecilia yang berusia 11 tahun ini memang telah lama menunggu kehadiran vaksin COVID-19 bagi anaknya.
Karena jadwal tatap muka di sekolah buah hatinya kini telah mulai intens digelar hingga 4 kali seminggu.
Setuju. Cuman saya yang ada merasa khawatir karena takut ada gejala mungkin dari efek samping dari vaksinnya itu.
Entah itu mungkin demam atau apa.
Terus juga untuk saya lebih mencondong untuk vaksin anak-anak tuh dengan suasana yang lebih ceria.
Biar anak-anak itu tidak gampang takut.
Hal senada juga diungkapkan Trianingsih, orang tua Irsyad Ibrahim Al-Bukhari yang berusia 10 tahun dan Farel Ahmad Baihaki usia 6 tahun.
Meski senang dengan rencana vaksinasi bagi anak, Tri berharap pemerintah memberikan jenis vaksin yang tepat.
Dan memiliki skema pemberian vaksinasi yang tepat agar anak tidak ketakutan.
Emang ini udah ditunggu-tunggu karena kan kalau kita udah vaksin itu otomatis anak-anak lebih aman.
Kita bisa jalan atau sekolah pun.
Sekarang apalagi udah mulai tatap muka, jadi kita lebih tenang.
Caranya jangan seperti yang sudah-sudah, yang kemarin-kemarin orang tua mengantri ya.
Dengan cara-cara yang pendekatan kepada anak-anak, biar anak-anak tuh lebih jadi nggak ada rasa takut.
Ya, dosisnya mungkin bisa lebih rendah lagi.
Persetujuan izin penggunaan darurat atau Emergency Use Authorization EUA vaksin COVID-19.
Anak usia di bawah 12 tahun diberikan Badan Pengawas Obat dan Makanan atau Badan POM.
Dengan mempertimbangkan keadaan emergensi wabah COVID-19.
Sejauh ini pemerintah belum memberikan kepastian kapan pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Bagi anak yang berusia di bawah 12 tahun akan dilakukan.
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Jakarta.